Saya mau cari rumahnya keluarga Ibu Nesa.
Ibu-ibunya jahat ya?
Terus kenapa kita sekarang harus cari ibu lagi?
Tapi kan Bening udah bahagia sama bunda sama nenek.
Sebenarnya, Bunda juga gak siap mempertemukan kamu dengan ibu kandungmu.
Bunda takut berpisah sama kamu.
Bunda kok diem aja nggak jawab pertanyaan aku? Maaf.
Yang pasti ibu kamu itu gak jahat.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Khawatir atau takut.
Kalaupun dia nitipin kamu sama Bunda, itu dia lakukan karena untuk kebaikan kamu.
Bunda, ada kebakaran.
Itu rumah kita.
Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran!
Jangan.
Pak Didi, Pak Didi, tolong bantu Pak Didi.
Kayaknya ada orang, Pak Didi.
Bantu saya bawa ibu saya ke rumah sakit.
Sebentar lagi aku akan menemukan anak kamu, Mas Aldi.
Setelah pencarian panjang selama ini.
Saya mau cari rumahnya keluarga Ibu Nesa.
Itu rumahnya yang terbakar.
Rumahnya habis terbakar.
Dan ibunya Nesa meninggal.
Sedangkan anak dan cucunya pergi ke Jakarta.
Kalau boleh tahu, mereka Jakartanya di mana ya, Bu?
Saya nggak tahu.
Bye.
yang pertama ini adalah
Kok ibu malah nyalahin aku sih? Justru aku hidup miskin.
Seperti ini semua itu gara-gara ibu.